Masih seputar pajak, perwakilan Google Asia Pasifik menemui Dirjen Pajak Ken Dwi Jugiasteadi.
Terkait dengan kewajiban pajak Google di Indonesia.
Dilansir Detik Finance, Ken belum mau mengungkapkan secara rinci isi pertemuan yang terjadi pada pekan lalu tersebut.
Sebelumnya Google sempat menolak surat pemeriksaan dari Dirjen Pajak.
Penolakan disampaikan langsung oleh Direktur Asia Pacific Financial Planning and Analyst Marco Borla.
Kepada kantor pajak khusus badan dan orang asing.